Berbeda dengan momen Car Free Day biasanya, area Car Free Day Jakarta Minggu pagi ini diramaikan oleh ratusan masyarakat yang memakai baju bertuliskan tagar 2019 ganti presiden. Ganti presiden sekarang juga. Harus. Sejak pukul 6 pagi, kawasan Car Free Day Sudirman Thamrin hari Minggu ini diramaikan oleh sekelompok orang.
Yang memakai baju bertuliskan tagar 2019 ganti presiden. Di area bebas kendaraan bermotor ini mereka berkumpul sambil berjalan santai mengelilingi patung selama
Selamat datang Bundaran HI di Jalan MH Thamrin. Sejumlah orang juga membawa spanduk bertuliskan tagar 2019 ganti presiden sambil meneriakan yel-yel yang sama.
Menurut pengakuan dari beberapa warga, kehadiran mereka di CFD ini merupakan inisiatif sendiri, bukan atas perintah kelompok pendukung calon tertentu.
Ya karena kurang puas aja dengan kerjanya, Pak.
Ya, gantilah 2019, ganti presiden.
Ya, ini spontanitas saya.
Dengan harapan semua akan melihat.
Kita punya itu sekitar 150 orang.
Dari Tanjung Priok dan Kemayoran.
Harapannya bahwa 2019 kita punya suasana baru dan ganti presiden.
Ya sudah banyak banyak janji-janji yang tidak tertepati.